Kamu tunggu di sini. Aku akan masuk ke dalam untuk menemui Raden Surawisesa. Baiklah, Kakang. Aneh sekali. Kenapa Kakang Balapati tidak mengajak?
Perlu Raden fahami, ketika Raden terluka dan di seluruh tubuh Raden.
Itu sangat banyak racun yang ada dalam tubuh Raden.
Tanpa Raden sadari, Raden sedang berjumpa dengan orang.
Yang dengan hakikatnya Allah Subhanahu wa taala.
Telah dapat menyembuhkan luka dalam yang ada dalam tubuh Raden Walangsungsang.
Benar apa yang dikatakan oleh Syekh Mursa.
Kalau aku tidak terluka dan terkena racun.
Maka mungkin saat ini Raka Walangsungsang sudah meninggal.
Syukurlah kamu sudah sadar.
Kenapa aku bisa di sini?
Aku baru saja pulang dari Gunung Puntang.
Lalu, aku melihat kamu bertarung dengan pendekar misterius.
Baru saja aku ingin menolong.
Tiba-tiba dia memukulmu dan kamu tidak sadarkan diri.
Tapi kamu tidak apa-apa kan?
Jadi, orang itu bukan Kakang Balapati.
Rupanya aku sudah salah menduga.
Jadi, siapa orang itu sebenarnya, Kakang?
Apakah Kakang tahu?
Yang jelas, pendekar itu sangat sakti.
Bahkan aku dengan Raden Surawisesa dibuat kewalahan.
Dan dia juga melukai kaki kanan.
Sekarang dia sudah mulai percaya dengan ceritaku.
Terima kasih, Kakang.
Kau sudah menolongku.
Kalau kau tidak menolongku, entah apa yang terjadi denganku.
Dia memiliki ilmu tertinggi.
Untuk apa ada di wilayah ini?
Aku dengan Nimas Rara Santang berniat menyusul Raden Surawisesa dan Raden Kian Santang ke Gunung Puntang.
Karena Raden Walang Sungsang harus mendapatkan obat.
Lalu Nimas Rara Santang di mana?
Dia bersama dengan Raden Kian Santang.
Aku yakin mereka sekarang sudah menuju ke istana Pajajaran.
Kalau begitu, kita juga harus kembali ke Pajajaran.
Tapi sebelum itu, kita harus menemui Raden Surawisesa.
Karena dia juga terluka parah.
Di istana anggap saja rumah sendiri.
Kalau gitu Nyi Iroh teh beristirahat.
Biar Lilis siapkan makanan dan minuman.
Nyai teh meni seneng atuh ndak acan pernah dilayanan seperti ini.
Eh, Nyi Iroh.
Udah di sini saja.
Ari Nyai ke mana wae atuh, udah di sini lagi.
Dicari-cari pantesan nggak ada tuh, Nyai. Lagi sama Neng Lilis.
Sudah kewajiban saya untuk melayani orang yang ada di istana ini. Kalau gitu, mending.
Beristirahat di kamar. Biar Lilis siapkan makanan dan minuman. Nanti Lilis antar ya. Iya, Neng Lilis ya. Sekarang ke kamar aja. Lilis, Lilis saya temenin ya. Bantuin.
Wios. Iya dua antenya aki-aki teh udah tua juga, ayo ikut nyanyi. Bantuan Lilis. Enggak ada bantu-bantu.
Kumala, sebaiknya kamu tunggu di sini. Aku akan masuk ke dalam untuk menemui Raden.
Surawisesa. Baiklah.
Aneh sekali. Kenapa Kakang Balapati tidak mengajakku masuk?
Alhamdulillah, akhirnya kita teh lepas dari Nyi Iroh. Betul, kiaman.
Maneh teh bade ke mana? Ah, bade ke mana? Ah, Ubi Cilembu. Ki Lengser, apa kabar Ki Lengser?
Ki Lengser mah udah aja tunggu di sini.
Hehehe, eleh.
Letik-letik suka mau ngadalin wae.
pak deh kemana
Enggak, Ki Lengser. Euleuh, euleuh.
Teh pingin ketemu sama.
Saya tahu apa yang dimaksud Ki Lengser.
Di mana obat-obatan dan makanan?
Paman janjikan.
Mengapa paman datang ke sini dengan tangan kosong?
Saya tidak sempat.
Mencari obat-obatan dan makanan.
Karena saya bertemu.
Dengan Nyai Kumala Dewi.
Apakah dia tahu, Paman?
Yang menyerang Kian Santang.
Tapi sebaiknya kita harus berpura-pura.
Kalau kita tidak bertemu.
Dengan Raden Kian Santang.
Tauan wae eta na pikir.
Tah, saya sudah siapkan.
Tempat amalna kantong ajaib.
Tapi cuma satunya.
Berarti ketemu Lilisnya cuma sekali.
Ketemunya dua kali.
Bating, bating, cuma dua kali.
Tetep saja teh sebentar.
Iya atuh sebentar. Sok.
Saya mah selamanya banyak Ki Lengsernya.
Jadi ketemunya lama, oke?
Tak gitu orang make si Amin.
Saya juga mau lama.
Ayo, cilaka ini mah.
Keduluan sama si Amin atuh.
Mah teh pelit, kedekut, bakhil.
Kucing sasiran.
Ini masih amin.
Capek ku nyalira mah.
Kalau gitu, Lilis bawa minumannya.
Akang bawa makanannya.
Boleh atuh kalau gitu mah.
Satu lagi bentar.
Jangan jalan ke sana, Neng.
Kejauhan kayaknya mah, Neng.
Kan benar kata saya juga.
Pasti Lilis gak ada di dapur.
Maneh mah leutik-leutik cemburu.
Bukan masalah cemburu-cemburu.
Pasti si Amin udah pergi sama Lilis.
Tidak tahu diri.
Kamu teh ngasih picisna saeutik.
Emang kurang. Ah, atuh. Cukup apa di sini mah eh? Aduh. Ya tah kurang tamanku ya tah. Tah, tah tamanku ya tah.
Abuh, abe, bating, bating, letik-letik adatna. Ampun, ampun. Jika ayam Bangkok mau bertelur.
Ayo tuh, Neng, cepet. Lilis, Amin. Kalian ikut aku sebentar.
Aku ingin menggeser tempat tidurku dan aku mencari prajurit tapi tidak ada. Kebetulan ada kalian. Jadi
Kalian sekarang ayo ikut aku. Sendika Gusti Ratu. Neng, kumaha tuh? Kan kita teh mesti nganterin makanan dulu.
Kamarnya Nyi Iroh. Sudah, nanti saja. Perintah Gusti Ratu teh lebih penting daripada kita antarkan makanan.
Dan minuman ini. Hayu atuh. Lis. Hayu, Kang. Gendong. Ih, ogah. Tulis. Ah, Lilis.